Ya, lagi-lagi terjadi kasus artis terlibat narkoba.
Semakin banyak saja artis yang seolah lekat dengan narkoba.
Tapi pertanyaannya, apakah memang ada sindikat narkoba yang menyasar pada artis?
Ya, dan berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Dengan Direktur Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri, Brigadir Jenderal Polisi Dharma Pongrekun.
Apakah memang ada sindikat khusus yang untuk menyasar konsumennya itu adalah para artis?
Kalau dikatakan sindikat yang secara khusus saya rasa tidak ada.
Yang ada adalah bertemunya dua kepentingan.
Akibat daripada pergaulan yang salah, sehingga terjadi hal-hal seperti itu.
Tentunya saya yakin bahwa tidak semua artis, ya, hanya oknum artis saja yang seperti itu.
Sebenarnya apa sih alasan dari para artis itu sampai menggunakan narkoba?
Bahwa artis ini adalah manusia juga.
Ketika seorang manusia tidak mempunyai pertahanan diri yang kuat.
Dalam arti punya keimanan yang kuat, maka siapa saja bisa terkena.
Kebetulan artis karena mereka adalah public figure, sehingga lebih gaungnya lebih terdengar.
Kira-kira ke depannya apa yang akan Bapak
Lakukan untuk upaya pencegahan.
Terutamanya untuk para artis ini, mengingat para artis ini adalah public figure yang bisa saja dicontoh oleh masyarakat.
Selama ini juga dengan melibatkan artis sebagai duta narkoba.
Ke depannya seluruh stakeholder masyarakat kami harapkan untuk bisa mendukung.
Untuk supaya kita meniadakan sama sekali narkoba di Indonesia.
Itu dengan cara membuat satgas-satgas.
Pemuda anti narkoba di setiap kelurahan.
Sehingga tidak ada tempat lagi bagi baik pengguna maupun pengedar di setiap kelurahan atau desa nantinya.